Harus cepet-cepet ditangkep tuh.
Biar makin cepet makin baik.
Soalnya kesian juga warga sini.
Iya, Pak RT tuh.
Si Ali melaporkan katanya Saipul ada di dekat museum.
Nah, sekarang kalian saya perintahkan untuk menangkap sana.
Ya wis, kita ke sana aja, yuk.
Cepetan kita tangkap. Iya.
Justru itu, kita mau nangkep Bang Saipul.
Bang Saipul itu vampirnya.
Cepetan. Anak-anak, vampirnya di mana? Itu.

Gerobak sayurnya sekalian.
Dari sini aja lah. Pak Rete gimana sih? Pak Rete itu kan jenderal di kampung sini.
Kuduna Pak Rete nu lompat ka ditu. Tiba-tiba Malik sep sep sep. Kan itu udah ketahuan Saipul, Pak Rete. Aja kan ada ih. Ah. Ih. Ah, terbalik. Jadi gimana tuh sekarang?
Teh? Paling tidak kita sudah menemukan titik terang dari kasus ini, Bu Ranti. Kalau vampir.
Itu adalah si Saipul. Dan besok saya akan menangkap Saipul bersama para hansip yang
Ada. Dan dia harus mempertanggungjawabkan semuanya. Nah gitu dong. Saya pikir tadi teh Pak Rete takut.
Saya takut. Iya. Waspada. Kok waspada? Lagu lama. Nggak usah ketawa anak-anak.
Bentar, kalian kepikiran gak sih kenapa Bang Saipul ngaku hal itu? Ya Kak, aku juga kepikiran.
Tuh emang aneh, yang sering warga. Kalau gitu kita harus cari tahu siapa Bang Saipul sebenarnya. Ya, Kak.
Pokoknya mah udah aman sekarang mah. Vampir is gone.
Takut juga kan kalau kita mau ke mana-mana, takut dicokot nih sama vampir leher kita. Iya. Iya. Pokoknya.
Siapa tuh Bu Meni? Itu orang ngapain jongkok di situ ya? Iya, siapa sih? Ngapain?
Rafa, kita tunggu di sini aja. Aku yakin pasti Bang Saiful balik ke sini.
Aduh Rafa, kamu kebiasaan deh. Pasti takut-takut terus. Ya udah, kalau kalian mau pulang.
rafa tunggu sebentar pasti datangku
Hansifer, pokoknya dalam beberapa hari ini kita harus bisa menangkap si Saipul sebelum dia melakukan aneh-aneh lagi di kampung kita.
Ada apa, Bu Menik? Meni lari-lari gini kayak dikejar sama vampir.
Iya tuh Pak RT, bener banget. Kita habis dikejar-kejar sama vampir ya.
Waduh, kok bisa? Kebenaran ini teh.
Tadi tuh kita lihat vampirnya di pinggir jalan. Terus vampirnya lagi ngisep darah gitu, Pak RT.
Serem banget ya.
Iya bener Pak RT.
Tuh kan Rafa, Bang Saipul itu mencurigakan. Jadi penantian kita itu nggak sia-sia.
Kita harus kasih tau Pak RT sama Mami.
Kasih lewat telepon aja, Kak.
Iya, bener juga tuh Rafa.
Ah, ini pasti kerjaan si Saipul nih. Terbalik nih. Padahal dia sudah ketahuan bahwa dialah vampirnya selama ini, ya kan?
Harus cepet-cepet ditangkep tuh, biar makin cepet makin baik. Soalnya kesian juga warga sini, ya Bu ya.
Iya, Pak RT tuh.
Wah, si Ali melaporkan katanya Saipul ada di dekat museum. Nah, sekarang kalian saya perintahkan untuk menangkap sana. Cepetan.
Ya wis, kita ke sana aja. Yuk, cepetan.
Waduh, mana dia?
Cepetan tangkap dia.
Ikut.
Wes yuk keluar.
Sekarang kamu jujur deh sama kita di sini.
Kamu itu yang menjadi vampir kan?
Yang sudah meresahkan kampung kita, ya kan?
Ya kan nyebelin aja Pak Rete.
Udah ngomong aja.
Saipul, kamu kan yang selama ini minumin darah binatang-binatang ternak itu?
Saya bukan vampir, Pak RT.
Saya berani sumpah, saya bukan vampir.
Kalau bukan kamu vampirnya, kenapa sih kamu keluarnya malam-malam?
Tapi kalau siang kamu tutupan dari atas sampai bawah.
Dan juga ngapain kamu ada di kandang?
Ternak yang sudah mati dikenyot darahnya.
Saya ini nggak bisa keluar siang hari, Pak RT.
Karena saya punya alergi kalau kena sinar matahari.
Makanya saya selalu beraktivitas pada malam hari.
Soal ternak-ternak yang mati itu saya hanya memanfaatkan situasi aja.
Saya ambil, lalu saya jual.
Emangnya ada yang mau beli binatang mati?
Saya terpaksa melakukannya.
Agar bisa dapat uang yang banyak untuk biaya berobat saya.
Biaya berobat saya itu mahal sekali.
Belum lagi untuk biaya pengelolaan museum.
Jadi saya butuh uang yang banyak.
Apalagi sekarang-sekarang ini.
Museum saya sepi.
Wadul eta mah terlalu banyak torok tak oleh-olean.
Kalau emang bener kamu alergi, mana buktinya?
Udah ke dokter belum hari kamu teh?
Aya teu buktina?
Saya punya bukti rekaman medis soal penyakit saya.
Tidak semudah itu kita percaya berarti.
Pak RT. RT.
Ini jenderal di kampung sini.
Lawo rasa teh ka aing.
Kenapa Pak Rete?
Apa katanya Pak Rete?
Saya nggak bawa kacamata baca.
Nggak kebaca.
Rabun rabun itu mah geus ka dieu.
Ah, tarak si Pak Rete mah.
Masa punya RT rabun.
Pak Saipul itu mengidap penyakit polymorphous light eruption.
Yang artinya itu dia alergi sama sinar matahari.
Jadi gitu.
Tapi tetap Saipul tetap kita tahan untuk sementara.
Untuk penelitian sampai mendapatkan.